Halo, saat ini saya berada di Bandara Soekarno-Hatta akan melakukan perjalanan ke ujung Pulau Jawa, ke ujung timur Pulau Jawa, tepatnya ke Banyuwangi.
Karena perjalanan saya dilakukan di tengah pandemi COVID-19, maka protokol kesehatan wajib diterapkan.
Seperti memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak, serta memiliki dokumen.
Saya ini punyanya rapid test untuk melakukan perjalanan keluar kota.
Pariwisata Indonesia kembali dibuka setelah beberapa bulan ditutup karena pandemi COVID-19.
Untuk itu saya memilih mengunjungi salah satu destinasi pelesiran Indonesia, yakni ke kawasan Banyuwangi.
Kurang lebih 1,5 jam penerbangan, saya pun tiba di Bandara Internasional Banyuwangi, Jawa Timur.
Lokasi pertama yang saya kunjungi adalah Taman Nasional Baluran yang berada di perbatasan Kabupaten Situbondo dan Banyuwangi.
Sempat ditutup selama 4 bulan di awal pandemi, Taman Nasional yang dijuluki Afrika Van Java ini.
Kini kembali dibuka terbatas bagi 400 pengunjung dengan sistem pemesanan terlebih dahulu atau reservasi.
Pengunjung pun wajib mematuhi protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Di dalam Taman Nasional.
Tentunya kita tidak terlepas dari untuk mematuhi protokol kesehatan ya, Mbak.
Jadi pengunjung sebelum masuk ke Baluran sini, mulai dari pintu depan itu.
Udah harus sesuai dengan protokol kesehatan.
Mulai dicek suhu, harus pakai masker. Terus nanti di visitor center situ.
Itu diwajibkan untuk mencuci tangan juga sebelum membelikan tiket pembayaran.
Dan juga nantinya pengunjung yang dari
Luar kota, luar daerah, itu wajib menunjukkan rapid test, surat rapid test seperti itu, Mbak.
Oke, berarti protokol kesehatan sudah diterapkan begitu ya Mas di Taman Nasional Baluran ini ya?
Oke, ada perbedaan nggak sih Mas di Taman Nasional Baluran sebelum dan sesudah pandemi pada ekosistem di sini seperti itu?
Kalau pada ekosistem sendiri sih sebenarnya sangat kelihatan.
Dalam artian begini, ketika pada saat pandemi kunjungan kan masih menurun.
Turun ya Mbak, tidak sebanyak sebelum pandemi.
Jadi satwa-satwa di Baluran itu lebih aktif kelihatan sebetulnya.
Misal saja kayak banteng yang sebelumnya itu jarang terlihat aktivitas di savana.
Dan biasanya terlihat pada saat malam hari, itu padang siang hari itu kelihatan di savana.
Selama penutupan tersebut, pengelola Taman Nasional menemukan perubahan perilaku satwa dalam memperoleh makanan di alam.
Menikmati keindahan bawah air juga menjadi pilihan saya.
Taman bawah air yang saya jelajahi ini terdapat di kawasan Pulau Menjangan, Bali Barat.
Menempuh waktu 30 menit dari Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Taman Nasional Bali Barat mencatat terumbu karang yang menjadi habitat ikan-ikan di sini.
Mayoritas berasal dari genus Acropora atau jenis meja.
Selain berwisata bawah air, pengunjung juga bisa menjelajahi pulau seluas 3 km persegi ini dengan berjalan kaki.
Catatan perjalanan saya yang terakhir di Banyuwangi adalah mendaki menuju Kawah Ijen.
Sempat ditutup pada masa awal pandemi, kawah yang dikenal lewat api birunya ini telah dibuka terbatas hanya untuk 300 pengunjung domestik per hari.
Pengunjung pun diwajibkan mematuhi protokol kesehatan pencegahan COVID-19 selama pendakian.
Jalur pendakian menuju Kawah Ijen yang sedang saya tempuh ini kurang lebih jaraknya 3,4 km.
Di tengah pandemi COVID-19 seperti ini.
Pengelola memiliki kebijakan untuk mewajibkan setiap pengunjung menerapkan protokol kesehatan.
Dan dalam jalur pendakian, masing-masing pendaki wajib menjaga jarak minimal 1,5 meter.
Kurang lebih 1,5 jam, saya pun tiba di puncak Gunung Ijen.
Pengunjung pun tetap antusias mencapai puncak Ijen.
Tentang pendakian pada masa pandemi ini.
Nggak berpengaruh sih dengan pandemi kayak gini.
Karena kan justru dengan
Anggap aja kita olahraga gitu, di kita naik gunung.
Karena penyakit virus itu kan sembuhnya kan berasal dari kita imunnya yang sehat.
Protokolnya sih udah cukup ketat juga ya.
Pakai masker juga.
Sekarang udah masing-masing pakai masker dan dikasih.
Disediakanlah dari ininya sarananya gitu.
Lebih enak sih sebenarnya.
Sejak pertengahan 2020.
Pemerintah kembali membuka kawasan wisata bertipe konservasi maupun non-konservasi.
Diharapkan dengan disiplin menerapkan protokol kesehatan saat pelesiran,
Sektor ini dapat berangsur pulih.
Sebab pariwisata menjadi salah satu sektor yang paling lesu saat pandemi COVID-19.